Terpatahkan semua karena Sirekap ternyata nggak dipakai untuk menentukan hasil pemilu.
20 kosong. Sama ya, maka benar-benar digital signature yang harus kita bangkitkan berkali-kali.
Akurasi yang kami 60.000 itu sudah 99% yang mulia.
Akurasi 20.000 akan ada 8.200.
Jadi untuk meraih menjadi 100.
Hari ini terbuktilah kepiawian.
Jam terbang tinggi dari tim lawyernya 02 ini.
Perdebatan hari ini 100% dimenangkan oleh kami.
Kan salah satu inti gugatannya menyatakan.
Bahwa hasil keputusan final suara tersebut cacat.
Karena katanya berasal dari.
Ternyata yang diumumkan oleh KPU itu bukan dari Sirekap.
Dari mulai kecamatan dihitung berjenjang sampai provinsi.
Final, barulah kemudian dimasukkan ke Sirekap.
Jadi bukan Sirekap yang jadi pegangan.
Salah seorang hakim, yaitu yang mulia Pak Arief, mengatakan.
Ngapain kita capek-capek bicara Sirekap?
Kalau ternyata perhitungan final suara itu adalah berdasarkan manual.
Hakim aja menanyakan begitu.
Jadi memang beda kualitas pengacaranya.
Hari ini kami de facto menang secara perdebatan.
Benar-benar hari ini sebagian besar isi gugatan itu sudah terpatahkan.
Kan 01 dan 03 mengajukan saksi ahli ITE.
Untuk membuktikan Sirekap itu tidak benar.
Itu nggak ada gunanya lagi karena Sirekap kan nggak dipakai.
Berarti semua saksi ahli ITE mereka itu berguguran.
Terpatahkan semua karena Sirekap ternyata nggak dipakai.